5 November diperingati sebagai Hari Guru Nasional.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta juga memastikan.
Anggaran untuk peningkatan kualitas pendidikan naik 2 triliun rupiah.
Jumat pagi di halaman Gedung Dinas Pendidikan Provinsi DKI Jakarta,
Digelar upacara memperingati Hari Guru Nasional.
Yang dihadiri langsung oleh pelaksana tugas Gubernur DKI Jakarta, Sumarsono.
Peserta datang dari elemen guru dan siswa.
Upacara pun makin semarak dengan suguhan penampilan.
Dari salah satu siswa SLB tingkat A bernama Zizi.
Memperingati Hari Guru Nasional tahun ini,
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta memastikan
Anggaran untuk peningkatan kualitas pendidikan akan naik.
Dari 15 triliun menjadi 17 triliun rupiah.
Anggaran yang naik sekitar 2 triliun.
Rupiah ini akan digunakan untuk perbaikan.
Sekitar 103 sekolah berstatus rehab total.
Dan 139 sekolah berstatus rehab berat.
Selain itu, dana tersebut juga akan dipakai.
Untuk program pengembangan kompetensi.
Serta gaji bagi 1.946 guru bantu.
Yang diangkat menjadi PNS di tahun 2017 mendatang.